Bagi sebagian orang, ular adalah hewan yang menakutkan.
Tapi di Kebumen, Jawa Tengah ada seorang pemuda ini yang justru hidup dan juga memelihara belasan ular piton berukuran besar.
Wah, ada hal yang harus Anda ingat.
Memelihara hewan buas seperti ular dan buaya kini banyak dijadikan hobi.
Padahal hewan ini seharusnya berada di habitat aslinya.
Selain itu ya, hewan buas kan punya insting buas pada dasarnya ya, pasti berpotensi untuk menyerang.
Syahrini, Silvi, dan Rambo merupakan tiga dari belasan ular milik Munding Aji, warga Dusun Gunung Sari, Kecamatan Pejagoan, Kebumen, Jawa Tengah.
Di rumahnya, ada puluhan kandang berukuran 2 x 2 meter yang digunakan untuk memelihara 11 ekor ular berukuran besar.
Bobot ular tersebut ada yang mencapai 100 hingga 300 kg dengan panjang beragam hingga 8 meter.
Saat ini, dua jenis ular piton yang dipeliharanya, yaitu sanca kembang dan albino.
Untuk menjaga kelembaban, Munding menyiram tubuh hewan melata tersebut dengan air.
Sudah 10 tahun lebih, Munding memelihara hewan-hewan buas.
Mas, kesulitan apa sih yang didapat ketika memelihara hewan-hewan jenis seperti ini?
Kalau ini malah relatif lebih mudah sih Mas. Jadi makannya nggak tiap hari.
Dia sebulan sekali makan. Jadi nggak repot ngurusin tiap hari malahan.
Mas, kenapa kok memilih memelihara hewan-hewan yang dalam kategori
Seperti ini tidak seperti layaknya yang lain, kucing dan lain sebagainya.
Memang hobi sih, Mas.
Memelihara hewan buas seperti ular bahkan buaya masih dilakukan sebagian warga.
Contohnya keluarga di Bogor, Jawa Barat yang tinggal bersama seekor buaya yang dipanggil Kojek.
Predator seberat 200 kg ini sehari-harinya bebas berkeliaran di lingkungan dalam rumah.
Kojek dibawa ke rumah ini pada tahun 1990 setelah diselamatkan saat hendak dibunuh.
Meski beralasan ingin menyelamatkan atau hobi, memelihara hewan buas tidak dianjurkan.
Satwa liar seharusnya tinggal di habitatnya.
Sebab hewan tersebut memiliki tugasnya di alam.
Selain itu, binatang buas juga berpotensi menyerang.
Ya, pertama, satu.
Kalau bisa jangan melihara lah.
Kalau sudah terlanjur melihara, bisa dikembalikan ke pemerintah gitu ya.
Dan terutama misalnya apalagi kalau yang dipelihara itu satwa yang memiliki status dilindungi gitu.
Jangan lupa juga misalnya, bagaimanapun memang kan kita bicara satwa liar.
Yang punya nilai-nilai buas dan bukan mustahil bisa mengancam juga kan gitu.
Jadi sebaiknya tidak dipelihara lah ya.
Hairul mengimbau agar warga yang menemukan binatang buas melapor ke Kementerian Lingkungan Hidup atau Kehutanan.
Dengan cara itu, binatang tadi dapat dikembalikan ke habitatnya.